Pada kesempatan yang sama, Presiden Joko Widodo juga menyampaikan baru akan menetapkan rencana tangani bencana setelah para menteri yang diutus tiba di Sulawesi Tengah.
Presiden juga mengimbau masyarakat Sulawesi untuk tetap tenang dan waspada menghadapi bencana ini.
Setiap menit, setiap jam saya selalu mengikuti peristiwa yang terjadi dari sini.
Dan saya berharap setelah mendapatkan nanti penjelasan secara penuh baru menentukan rencana.
Ya, semuanya, seluruh masyarakat, terutama yang berada di Donggala, Palu, dan sekitarnya.
Agar tetap tenang, tetapi juga tetap waspada, dan kita berharap ini segera bisa.
Diselesaikan bersama-sama.